Menteri Sosial RI Tri Rismaharini menemukan dugaan pemotongan bantuan sosial.
Untuk program Keluarga Harapan atau PKH dan Bantuan Pangan Non-Tunai atau BPNT.
Dugaan pemotongan ini ditemukannya di Kota Tangerang, Banten, Rabu siang saat melakukan kunjungan.
Pemotongan sebesar 50.000 untuk setiap penerima dilakukan oleh pendamping Keluarga Harapan.
Di lingkungan RT RW dengan alasan administrasi.
Sedang penerima BPNT mendapatkan potongan saat hendak membelanjakan dana di e-warung.
Atas temuan tersebut, Risma meminta penerima bansos untuk mengambil kartu yang dipegang pendamping.
Dan melaporkannya ke pihak kepolisian.
Bantuan sosial beras Bulog bagi warga terdampak PPKM di Kota Mojokerto ditemukan dalam kondisi berkutu.
Kondisi beras juga sudah kurang baik karena sebagian telah berubah warna.
Hal ini diketahui saat dilakukan
Ke Gudang Bulog Cabang Surabaya Selatan pada Rabu siang.
Untuk mengecek kelayakan beras yang akan segera didistribusikan.
Atas temuan ini, Wali Kota Mojokerto, Ika Puspitasari, menginstruksikan agar penyaluran bantuan ditunda.
Kasih Komersil Bulog Cabang Surabaya Selatan, Leo Septiansa mengatakan,
Akan melakukan fumigasi agar beras stok baru tidak berkutu lagi.
Kalau langkah dari Bulog kan terhadap yang berkutu kan kita memang melakukan perawatan.
Di situ ada fumigasi, ada spray.
Seperti itu. Terhadap untuk penyaluran ini kita siapkan barang yang memang sudah siap tanpa ada kendala apa pun.
Pembagian bantuan sosial tunai atau BST di Cilacap, Jawa Tengah diwarnai antrian warga pada Rabu pagi.
Ratusan warga sudah mengantri di Balai Desa Bojong, Kecamatan Kawunganten sejak pagi.
Demi bantuan sosial sebesar 600 ribu.
Pihak perangkat desa dan kantor pos memberikan waktu 3 jam bagi warga mencairkan bantuan sosial.
Banyaknya warga yang mengantri dan terbatasnya waktu yang disediakan.
Mengakibatkan tak semua warga dapat mencarikan dana bansos.
Dan diminta untuk datang di hari berikutnya.
Senang sekali, alhamdulillah. Untuk beli beras, untuk beli minyak, untuk beli sembako, beli apa aja.
Diketahui terdapat 253 kepala keluarga warga yang menerima BST di Desa Bojong.
Tim Liputan CNN Indonesia.